Oh, lihat nih, kenyal-kenyal.
Bikin aku kaget aja sih.
Aku juga punya hadiah.
Kayak beneran gitu bola.
Satu-satu itu lama, capek nih.
Ambil satu, ambil satu. Taruh lagi, taruh lagi.
Ini capek banget.
Emang kamu mau beresinnya?
Satu-satu kan lebih lama.
Ke rumah emak beli bubur ketan hitam.
Bubur ketan hitam enak rasanya.
Udah semuanya jangan berantem.
Karena berantem itu gak ada manfaatnya.
Said, sekarang kamu ikut Ustadz Musa.
kita ke ruang guru
Oh, perpustakaan tuh ada aturannya.
Said, kamu tahu kan kesalahan kamu itu apa?
Dia gak bakal tahu kesalahan dia apa.
Alamat rumahnya aja dia nggak tahu.
Itu pasti tahu.
Soalnya dia nggak punya rumah.
Tinggalnya nggak di rumah.
Dalam jeruk nipis.
Ustadz akan memberitahu apa saja kesalahan kamu.
Kamu udah ngacak ngacak sampah.
Sebetulnya kamu apanya kucing sih?
Sampah kok diacak-acak?
Kamu sudah menjatuhkan tangganya Pakde.
Dan yang ketiga.
Kamu sudah menyuap Pak Srikiti.
Maka dari itu.
Kamu akan kami beri hukuman.
kan kenapa sih berubah
Kalian ban belakang.
Terus kamu ngapain nyuruh nyuruh kita?
Sekarang yang boleh nyuruh kita itu adalah bos kita.
Eh, bukan, bukan, bukan.
Bos kita tuh.
Bos kita bukan Haikal.
Yang asli bos kita itu adalah.
Kamu kan depan Sobri, kita di belakang.
Ya udah, atapnya tuh Said.
Berarti Said yang jadi.
Said sih?
Ya Sobri lah bosnya.
Udah mending kamu sana aja deh pergi.
Balik ke rumah.
Balik ke kamar kamu.
Kita kan Doraemon sana.
Aku gak mau jadi anak buah kamu lagi.
Iya, kayak orang nggak jelas nendang nendang pintu kayak itu.
Kalau nendang itu bola.
Nih, aku lagi kesel sama Lukman sama Indra.
Lukman sama Indra nggak boleh masuk ke kamarnya.
Biar nggak betah di sini.
Biar si Lukman sama Indra.
Jadi anak buah aku lagi.
Mau ikutin perintah.
Biar nggak usah nyampe nendang nendang juga.
Emang gimana caranya?
Nggak bener caranya.
Yang itu, yang itu.
Tapi.
Tunggu.
Sebaiknya hukuman apa ya yang pantas untuk Said?
Agar Said ini bisa jera.
Kalau menurut saya itu.
Setiap hari menulis surat.
Suratnya ditujukan ke Taman Mini.
Said itu harus dihukum berat.
Supaya dia nggak betah di pondok ini.
Kalau itu nggak cakep namanya, Ustadz.
Kita nggak boleh kayak gitu.
Justru kita harus gimana caranya.
Pada betah di pondok pesantren.
Kunanta. Itu maksud saya seperti itu.
Tadi Ustadz bilang harus dihukum yang berat.
Salah denger kali, Ustaz.
Tadi saya dengar.
Ustadz lagi nyari hukuman yang tepat ya?
Iya, betul sekali Ustazah.
Mungkin Ustazah ada saran.
Hukuman apa yang pantas untuk Said.
Karena kita sebagai pengajar.
Sebaiknya kita mencari hukuman yang mendidik.
Bukan yang menakutkan bagi siswa.
Setuju, saya sepakat.
Hukuman itu nggak boleh terlalu berat.
Ya kasihan ya.
Kita kan pecinta anak anak.
Siapa ya Ustadz perwakilan Kunanta?
Yang akan mengikuti pengajian.
Sudah ada belum?
Insya Allah sudah ada.
Kandidatnya sudah kita siapkan.
Insya Allah mereka adalah.
Sobri dan Butet.
Tinggal kita tes ceramahnya.
Dan juga tilawah Qurannya.
Kandidat untuk pengajian kan sudah ada.
Tinggal kandidat untuk pasangan hidup saya aja.
Udah ada Haikal sama si Sobri.
Eh, nambah lagi atuh si Said.
Udah mana nabi andil yang gak ketulungan.
Ya orang juga bisa melihat.
Haikal lah yang paling baik.
Sebagai saksi di mana melihat kebaikan Haikal.
Tapi si Sobri juga sebenarnya mah pade.
Kebanggaan keluarga banget.
Makanya kadang-kadang dia suka manja di keluarga.
Biar kata nakal juga dia mah.
Cerdasnya minta ampun.
Lah hatam Quran aja sampai 3 kali balik.
Kalau kata saya masih Said lebih baik, Pak De.
Ya kan, satu dia anaknya tajir.
Uangnya banyak, suka begitu.

udah gitu nih katanya
orang tuanya mau nyumbang ke santri pun anta
Pokoknya yang terbaik itu cuma Haikal.
Haikal itu orangnya penuh dengan toleransi.
Yang paling baik itu Sobri.
Kapan waktu dia mau ngasih juga bisa.
Kagak boleh kesel.
Kagak baik, mendingan nih minum ini nih.
Sakatonik ABC. Wah.
Tenang, tenang, sabar, sabar. Atu, atu ya.
Oh iya, Pak Srikiti.
Sakatonik ABC itu ada berapa varian rasa, Pak Srikiti?
Sakatonik ABC itu ada empat varian rasa: jeruk, anggur, stroberi, dan tutti frutti.
Dan Sakatonik ABC itu gampang dibelinya.
Sebab Sakatonik ABC itu ada di supermarket, minimarket, dan apotik.
Wah, jadi mudah dicari dong Pak Srikiti.
Nih ya, Sakatonik itu bukan obat tapi vitamin sehingga dapat diminum secara rutin.
Biar badan sehat, daya tahan tubuh kuat dan gak gampang sakit.
Anak bisa aktif dan berprestasi di sekolahnya.
Nih kalau saya masih kecil nih, saya udah pasti minum tiap hari nih.
Masakan KBC rasa anggur enak.
Nggak boleh, ini kan buat anak kecil. Iya ya. Kan.
Aku punya hadiah buat kalian.
Hadiah apaan? Iya.
Mau tahu banget.
Motor banget. Bener ya? Siapa ya? Ada, oke.
Tuh anak ngapain sih di kamar?

Ngapa sih teriak-teriak begitu?
Iya. Siapa ya?
Wah.
Monster.
Monster itu cuma ada di film-film aja.
Lagian Mpok lihat di mana sih?
Itu monster ada di situ.
Nanti ke kelas santriwati.
Asrama santriwati gimana?
Masuk ke kamar kita gimana?
Tenang, tenang, tenang semuanya. Tenang, tenang.
Sepertinya Butet tahu siapa yang buat ulah.
Terus nanti kalau sudah dapat.
Kita hadapi dia, kita serang dia.
Kalau dia masih mau bandel lagi.